Mobil yang ditumpangi artis Vanessa Angel dan suaminya Febri mengalami kecelakaan di Tol Jombang kilometer 672 pada Kamis pagi.
Dalam foto yang beredar, mobil yang ditumpangi Vanessa Angel ringsek.
Dari informasi yang kami himpun, artis Vanessa Angel dan suaminya saat kejadian dari arah Nganjuk menuju Surabaya, Jawa Timur.
Kabid Humas Polda Jawa Timur Kombes Gatot Repliandoko membenarkan kecelakaan yang melibatkan artis Vanessa Angel.
Gatot menambahkan dalam kecelakaan ini 2 orang meninggal dunia dan 3 orang mengalami luka-luka.
Korban meninggal dunia adalah Vanessa Adzania alias Vanessa Angel dan suaminya Febri Adriansyah.
Saat ini polisi masih melakukan olah tempat kejadian.
Bersyukur. Aman tuh.